Upaya penanggulangan tumpahan minyak di Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur terus dilakukan baik oleh tim gabungan pemerintah maupun Pertamina.
Sampai Kamis 5 April, tim gabungan telah mengangkat lebih dari 2.300 barel minyak yang menyebar di Teluk Balikpapan.
Upaya penanggulangan tumpahan minyak di Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur terus dilakukan.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mencatat, peristiwa bocornya minyak mentah dari pipa milik Pertamina mencapai garis pantai sepanjang 60 km di Teluk Balikpapan.
Sebaran minyak ini bahkan telah hanyut terbawa gelombang laut hingga menutupi area laut seluas 12.000 hektar.
Pemerintah memprioritaskan upaya pencegahan dampak tumpahan minyak ini.
Pos penanggulangan dampak tumpahan minyak yang terdiri dari BPBD, TNI, dan pihak relawan mengklaim telah mengangkut lebih dari 2.300 barel minyak.
Pemerintah melalui Dirjen Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup juga terjun ke lokasi untuk mengusut kasus yang menunjukkan indikasi kejahatan lingkungan ini.
sejauh ini sebelas saksi terkutuk
Saksi telah diperiksa dan para penyelam dikerahkan untuk mengumpulkan bukti.
Kami sudah meminta pada Pertamina untuk segera melakukan upaya langkah-langkah menanggulangin sisa-sisa minyak yang masih ada di perairan ini untuk mencegah meluasnya dampak yang akan terjadi.
Sementara itu, Kepala Badan Penanggulangan Bencana Kota Balikpapan, Kalimantan Timur Suseno menyatakan, status darurat terhadap pencemaran minyak masih berlaku.
Belum diketahui kerugian pasti dari kejadian ini.
Namun kejadian ini menyebabkan banyak ekosistem mati karena banyaknya tumpahan minyak.